Inilah rekaman CCTV detik-detik keributan di Pasar Soak Bato, Kelurahan 26 Ilir, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang. Suasana pasar langsung heboh. Para pedagang maupun pembeli langsung berlarian panik saat melihat satu orang diserang 7 pemuda dan mengalami luka bacokan di tangan dan punggung.
Aksi pembacokan ini terjadi pada 17 Agustus lalu. Senin malam, satu orang tersangka pembacokan berinisial I.
Ditangkap di Jalan Rawajaya, Kecamatan Kemuning, Palembang.
Dari keterangan petugas Selasa pagi,
Penyerangan dan pembacokan ini dilatar belakangi rebutan lahan parkir.
Ketika itu korban yang diketahui bernama Muhammad Ivan Lani.
Tengah menagih uang iuran lapak kebersihan dan keamanan kepada pedagang pasar.
Tiba-tiba datang 7 orang membawa senjata tajam.
Dan langsung menyerang korban.
Yang mana tersangka saat ini yang ada di
Kita berjumlah 7 orang.
Namun yang berhasil kita amankan pada saat ini ada satu orang.
Yang pada dasarnya mereka saling berebut parkiran di 26 Ilir.
Saat ini polisi masih melakukan pengejaran terhadap 6 tersangka lainnya.
Sementara korban hingga kini masih menjalani perawatan.
Di Rumah Sakit Charitas Palembang.
Hanifah Irandi, Palembang, Sumatera Selatan.